Barbar sama anak IPA. Kenapa sekarang tiba-tiba mau menyelesaikan?
Masalah. Eh, stop. Udah, kalian nggak jadi pulang, gue aja yang pulang ya. Ayo, sini, sini, sini. Aduh, maaf Nona Riva, gara-gara dia ini. Eh, ale tidak bisa begitu saja, kawan.
Beta suruh Nona Riva datang ke sini itu.
Untuk jemput beta bawa pulang.
Kenapa ale mau anterin Nona Riva?
Terus beta pulang naik apa?
Gue sekarang pulangnya sama Nadif aja ya naik taksi.
Nah, itu baru betul Nona Riva.
Nona, ada 10.000 di situ kan?
Kasih buat Farel Karis Kutu ini.
Supaya isi bensin.
Eh, apa?
Duit gue udah banyak, diem lu.
Ya sudah, kalau gitu.
Makasih ya, Fer.
Kondisi Om ini semakin lemah, Ver.
Om gak bisa terus jagain Rara.
Om gak boleh dong ngomong seperti itu.
Gak baik, Om.
Om ini punya penyakit jantung.
Kalau sampai suatu hari terjadi hal yang buruk sama Om.
Om minta sama kamu, kamu jagain Rara.
Karena saat ini yang Om percaya itu cuma kamu, Ver.
Kamu adalah calon suami Rara.
Dan Om yakin kalau kamu bisa jaga Rara dengan baik.
Terima kasih, Om.
Akan memenuhi permintaan Om buat jagain Rara.
Om harus cepat sembuh.
Apaan sih? Ini.
Dia ini tidak mengerti sekali arti dari sebuah persahabatan itu apa.
Eh, kawan, supaya ale tahu eh.
Sahabat sejati itu.
Dia merelakan dan dia berkorban untuk kebahagiaan sahabatnya sendiri.
Ale harus tahu itu.
Jadi ale harus rela Nona Riva demi beta.
Gak bisa gitu dong, Div.
Kalau sahabat sejati memang harus merelakan.
Mendingan lo aja yang ngalah.
Biar gue bahagia sama Riva.
Supaya ale tau kawan e.
Apa pun itu beta rela lakuin itu buat ale.
Karena beta punya perasaan cinta sama Nona Riva ini.
Sudah sedalam lautan Banda.
Jadi ale jangan pernah.
Perintahkan beta untuk merelakan Nona Riva buat.
Sama Div kalau kayak gitu.
Lo boleh minta apa pun sama gue.
Lo gak usah tanya.
Bahkan gue gak bisa mengukur kedalamannya.
Saking dalamnya, men.
Ale itu tidak bisa mengukur kedalamannya.
Kedalaman plus luas lautan itu.
Beta tidak bisa ukur karena besar cinta beta sama Nona Riva.
Sangat terlalu besar.
Gara-gara ale tuh.
Ya ampun, kalian tuh gak ada capeknya ya.
Gue aja yang cuma denger itu capek.
Tau gak sih dengerin kalian debat?
Nona, beta ini tuh sedang memperjuangkan cinta beta buat nona.
Malahan lebih bagus.
Kalau lo kasih keputusan sekarang.
Biar gua sama Nadif gak usah bersaing lagi buat lo.
Aduh. Ya, udah stop.
Kasih kepastian apa sih?
Kepastian untuk mencintai beta, bukan Farel.
Mencintai Farel, bukan Nadif.
Kan gue udah sering banget bilang ya sama kalian.
Kalian berdua itu sahabat gue.
Gue juga gak mau kehilangan kalian berdua.
Udah, jadi gak ada kepastian.
Kepastian tuh gak ada.
Masih banyak lagi yang harus diurusin.
Yang harus dipikirin.
Termasuk masalah anak IPA dan IPS.
Lo mau kan ketemu sama Aldino?
Dan perwakilan anak IPA itu buat nyelesain masalah.
Man, bantuin, Man.
Angkat yang bener, angkat yang bener. Kakinya, Yang bener, yang bener.
Yaudah, sini dulu sini.
Pelan-pelan, lurusin kakinya.
Udah, biar gue aja sama Maman di sini.
Lu tolong cari bantuan kayak gitu, taksi atau apa.
Ada yang lewat.
Nyusahin aja nih orang.
Aduh, di sini ada gak ya?
Aduh, gak ada lagi.
Enggak ada.
Ada pickup.
Ada teman saya kecelakaan.
pak pak anterin pak
Benar.
Sepi banget lagi.
Teman saya habis kecelakaan.
Tolong banget dibawa ke rumah sakit, Pak.
Yaudah deh.
Angkat, Man. Man, angkat pintunya.
Papa, Papa tuh mending sekarang istirahat ya.
Papa tuh jangan mikirin yang berat-berat, jangan banyak pikiran.
Kalau kerja jangan diforsir banget. Nanti kamu lagi kayak gini, kan Rara panik.
Khawatir tau sama papa.
Fer, tuh kamu lihat tuh.
Si Rara itu kalau udah panik sama cemas.
Bawelnya tuh 100 kali lipat.
Om itu sangat beruntung loh.
Punya anak perempuan yang baik, cantik, dan berbakti sama orang tua.
Ya udah kalau gitu.
Om mau istirahat dulu ya.
Ra, anterin papa ke kamar ya.
Ini efek obatnya udah mulai kerja nih.
Papa udah mulai ngantuk, mau tidur.
Ver, Om istirahat dulu.
Hati-hati ya. Kalau gitu nanti Vero langsung pamit pulang ya.
Kenapa, Nadif? Lo pasti masih dendam ya? Nggak mau.
Ale punya garis kutu itu sudah mau hilang kah?
Ale jangan terlalu berpikir yang negatif.
Beta ini toh mau ketemu sama anak-anak IPA itu sangat tulus.
Untuk menyelesaikan masalah sama mereka.
Kenapa ale berpikir begitu?
Kenapa sekarang tiba-tiba mau menyelesaikan masalah?
Udah kalian gak jadi pulang, gue aja yang pulang ya.
Ale tidak bisa begitu saja, kawan.
Beta suruh Nona Riva datang ke sini itu.
Untuk jemput beta bawa pulang.
Kenapa ale mau anterin Nona Riva?
Terus beta pulang naik apa?
Rel, gue sekarang pulangnya sama Nadif aja ya naik taksi.
Nah, itu baru betul Nona Riva.
Ada 10.000 di situ ka?
Kasih buat Farel Karis Kutu ini.
Supaya isi bensin.

Apa? Duit gue.

Kalau gitu.